Ngapain sih kalian ini bertiga main nabrak segala? Hah? Takut juga mobil-mobilannya. Betul.
Mobil itu buandel tenan, nakal tenan. Iya nih. Bawel banget. Pakai segala main mobilan lagi sejak.
Kapan di pesantren boleh bawa mainan? Pasrikiti, ini mainannya bukan punya Haikal.
Tahu punya siapa? Assalamualaikum. Haikal, Asun, Ismail. Ini mobil-mobilan siapa?
Ini bukan punya saya, Ustadz. Walaupun ini saya pegang, tapi ini bukan punya saya.
Alhamdulillah, Ustaz Zaki, selamat datang, ahlan wa sahlan di Kunanta ini.
Dan saya dengar Ustadz Zaki juga keluaran dari Kairo Al-Azhar. Alhamdulillah. Berarti kalau begitu
Sama dengan Ustazah Nurul. Iya, betul. Ana lulusan Kairo dan kebetulan anak.
Cumlaude. Kalau yang lain butuh bertahun-tahun untuk lulus, ane belum setahun ane udah lulus.
Afwan Ustadz. Berarti Ustadz itu kenal sama Syekh Ahmad Hasan Al-Faruq ya?
Syekh Ahmad Hasan Al Faruq. Oh, yang badannya gemuk, yang demen makan kambing.
Ame kebuli. Oh iya. Kebetulan ane kenal deket. Iya. Sekarang beliau masih mengajar usul fikih. Iya kan?
Ustadz, maaf, bukannya Syekh Ahmad Hasan Al Faruq itu petugas kebersihan di Al Azhar Kairo?
Emang sekarang udah diangkat jadi pengajar di sana? Alafu. Aneh kan di sana cuman dalam.
Waktu singkat aneh udah lulus. Ya mungkin aneh salah, kembali lagi daya ingat aneh terlalu banyak.
Pelajaran ilmu.
Fikih, ilmu agama semuanya. Belum lagi hafiz. Jadi kalau aneh lupa ya wajar. Dan karena
Ilmu ane tidak diragukan lagi. Ane dikirim sama Abi Abi, Bapak, untuk memperbantukan di pesantren.
Kunanta. Alhamdulillah banget Ustaz Zaki, karena kebetulan sekali pondok pesantren.
Kami ini butuh banget yang namanya pengajar bahasa Arab, Ustadz.
Mudah-mudahan Ustadz Zaki ini bisa banyak membantu pondok pesantren kami.
Bahasa Arab ya? Iya. Sebenarnya bahasa kan banyak ya. Ada.
Sunda, di.
Salam itu bukannya artinya selamat datang ya?
Iya benar, betul itu.
Ya, selamat datang.
Ane kan baru.
Jadi selamat datang.
Selamat datang untuk Ustadz Zaki di pesantren Kunanta.
Ustazah betul kan ya?
Masa Lolang udah gak mau mondok di pesantren ini lagi?
Berarti nanti Lolong udah gak bisa ketemu Oi sama Semai lagi dong.
Iya, Kak, kan kepengennya aku nih ya dari dulu tuh pengen ketemu kalian terus.
Aku nih udah gak punya temen-temen konco-konco yang dulu udah gak ada.
Orang tuaku wis gak ada.
Dulur-dulurku sama saudara-saudaraku yang lainnya juga udah nggak ada.
Ya, bener sih.
Aku juga masih mau ketemu kalian.
Ya otomatis aku bete dong.
Wah, dayang iseng iki ora tenan pasti.
Emang enak, emang enak.
Ya udah, jangan berisik.
Nah, gitu loh, Kak.
Mobil kita ketangkep, sob.
Udah, tenang aja.
Kecil ini mah.
Dua, tiga.
Aduh, aduh, berat banget.
Sakit tenan. Aduh.
Masih sakit tenan.
Rasain. Hah, emang enak? Tuh kan begitu doang mah kecil. Belum lagi nanti nih, lihat atraksi.
Satu, dua, tiga.
Saya sendiri. Ini mobil udah.
Gimana kalau kita pancing pakai uang?
Soalnya kan kalau pakai uang tuh.
Iya, uang siapa? Jangan sampai pakai uang lain.
Wong Mulasun.
Kan kamu paling banyak uangnya.
Paling banyak tenan. Enggak.
Nanti bisa rugi tahu.
Udah, wes ta. Kalau sama Ismail sama Haikal.
Beres pasti. Tak balikin, tenang aja ta.
Nih, dijaga ya.
Soalnya ini uang THLO.
Iya nih, lebih.
Tenan, apik tenan.
Gimana? Aduh, aduh, aduh.
Itu sungguh gawat.
Diaduin sama Ustadz Musa.
Sama Ustadz Ridwan.
Gimana ya? Aduh, jangan gitu dong.
Banget ah.
Ngapain sih kalian ini bertiga main nabrak segala? Hah?
Takut juga mobil-mobilannya.
Betul, mobil itu.
Bandel tenan, nakal tenan.
Sejak kapan di pesantren boleh bawa mainan?
Ini mainannya bukan punya Haikal.
Nggak tahu punya siapa.
Walaupun ini saya pegang tapi.
Betul tenan iku katanya Haikal, Bos.
Terus punya siapa kalau bukan punya Haikal?
Kan Haikal udah pegang.
Jangan mentang-mentang ada Pak Ustadz, hah? Ya.
Walaupun ini saya pegang, tapi bukan punya saya, Pastor Kitty.